Takut dan kalut menyelimuti perasaan ribuan warga yang berhamburan keluar rumah.
Warga panik karena gempa dahsyat itu dinyatakan berpotensi tsunami.
Suara klakson kendaraan tiada henti, orang-orang berlarian dan berteriak.
Beberapa mobil pick-up melaju mengangkut sebanyak-banyaknya manusia.
Dan sepeda motor dikendarai 3 hingga 4 orang.
Suasana mencekam bertambah.
Karena gempa disusul dengan listrik padam.
Di sepanjang jalan terlihat rumah-rumah warga yang roboh.
Di tengah keriuhan dan gelap gulita, warga mulai mencari pengungsian.
Di salah satu tenda pos batalion kesehatan di Lombok Timur,
Seorang ibu melahirkan anaknya pada pukul 22 waktu Indonesia Tengah.
Di Lombok Utara, ribuan warga menghabiskan malam.
Di tenda pengungsian dalam gelap gulita.

Dan lebih dari 1.000 rumah hancur di Desa Santong Mulya, Kecamatan Kahayangan.
Tak sedikit pula yang menetap di rumahnya yang hampir rata dengan tanah.
Menunggu datangnya pagi.
Hingga Senin pukul 6 waktu Indonesia Barat,
BMKG mencatat terjadi 124 gempa susulan.
Evakuasi korban yang tertimbun reruntuhan menjadi fokus utama di Senin pagi.
Masjid Jabal Nur di Dusun Lading Lading, Desa Tanjung,
Kecamatan Tanjung Lombok Utara.
Merupakan salah satu lokasi terparah terdampak gempa.
Seorang korban berhasil diselamatkan oleh tim gabungan setelah terjebak lebih dari 24 jam.
Pria yang masih menggunakan pakaian perlengkapan sholat.
Keluar dengan bantuan sejumlah anggota TNI.
Di Mataram, ratusan pasien rawat inap RSUD terpaksa dirawat di tenda darurat.
Yang berada di lapangan parkir.
Sedikitnya 450 pasien, termasuk 16 di antaranya adalah korban gempa.
Terpaksa dirawat dengan fasilitas yang minim.
Kepanikan juga dirasakan turis asing.
Yang berada di Kecamatan Pemenang, Kabupaten Lombok Utara.
Mereka yang sedang berwisata di Tiga Gili di Kabupaten Lombok Utara.
Ingin segera meninggalkan Lombok.
Proses evakuasi ribuan wisatawan di bibir pantai Gili Trawangan.
Dilakukan selama 2 hari.
Selasa pagi, wisatawan dievakuasi menggunakan kapal Basarnas Mataram.
Menuju Pelabuhan Bangsal. Ya, Lombok.

Demi masa depan hidup Lombok.
Dirundung duka mendalam, gempa bermagnitudo.
Dan harta benda mereka. Ratusan jiwa meninggal dunia.
Ribuan jiwa terpaksa berlindung.
Masyarakat. Tanpa ada.
Yang lelah. Namun mereka harus tetap awas. Manakala guncangan gempa susulan datang,
Demi bisa bertahan hidup hari ini.
Lari secepatnya sudah. Terus kita lihat, ya Allah, masjid saya hancur.
Pas kita lagi makan, gempa cukup kencang tuh, plafon itu jatuh.
Saya ini cuma satu pokok saya.
Menyelamatkan dua anak ini. Saya selamatkan lari gitu.
Allahu Akbar, kalau memang engkau hari ini mengkiamatkan dunia ini.
Ya Allah, ampunilah dosa-dosa hamba-hambamu ya Allah.
Dahsyatnya gempa yang mengguncang membuat kondisi Lombok memprihatinkan.
Nadi kota ini seakan berhenti berdetak.
Puing-puing bangunan rata dengan tanah, tak bersisa.
Hanya menyisakan kisah pilu bagi ribuan jiwa yang harus menghuni tenda darurat di pengungsian.
Selain rumah, mobil, bangunan vital,
Beberapa masjid di Lombok Utara ikut hancur dan memakan korban jiwa.
Naasnya, gempa terjadi saat banyak orang melakukan sholat berjamaah di masjid.
Di Masjid Jamiul Jamaah, Dusun Karangpangsor, Desa Pemenang Barat,
Satu korban baru saja berhasil dievakuasi.
Masjid yang dalam tahap renovasi.
Itu hancur, hanya menyisakan kubah yang masih utuh.
Masjid selanjutnya yang memakan korban jiwa ada di Desa Lading Lading, Lombok Utara.
Yakni Masjid Jabal Nur.
Sebelumnya, tim Basarnas dan TNI juga telah bahu-membahu melakukan evakuasi korban yang tertimbun masjid.
Alat berat pun dikerahkan untuk membongkar puing-puing masjid yang roboh.
Akibat gempa Minggu malam.
Tiga orang berhasil dievakuasi.
Namun diduga ada puluhan korban yang masih tertimbun.
Saat saya datang, bau anyir masih begitu terasa.
Puluhan pasang sandal, motor berserakan.
Dan sajadah yang tertinggal di atas puing.
Seakan jadi saksi bisu mencekamnya situasi sholat Isya kala itu.
Soeharto adalah saksi hidup yang berhasil selamat dari timbunan masjid.
Yang berdiri kokoh sejak tahun 2000.
Saat itu Bapak di mana?
Desa pertama.
Di sini. Sebelah kanan pertama.
Apa saat itu yang Bapak pikirkan?
Yang saya pikirkan itu.
Bagaimana untuk ya menyelamatkan diri sudah.
Akan bisa mengalahkan Johri.
Tapi bagaimana dengan teman-teman lainnya?
Sempat tertinggal itu posisinya mereka di sas kedua atau?
Yang tertinggal itu ada 4 orang di dalam ini kubah.
Dia diam sudah.
Ya karena lihat kubahnya kosong, nggak ada apa-apa.
Dia diam langsung dia selamat.
Sehingga habis runtuh semua.
Baru mereka keluar lewat ini.
Itu yang selamat ya, Pak?
Empat orang itu selamat.
Motus yang tertindih.
Selamat tuh dua orang.
Yang habis hari Senin siang itu bisa keluar.
Selain Soeharto yang berhasil selamat,
Ada juga jemaah lain yang berhasil menyelamatkan diri.
Setelah terperangkap semalaman di bawah puing.
Kisahnya sempat viral hingga membawa saya menemui.
Kepala Dusun Orong Nagasari.
Desa Lading-Lading, Lombok Utara.
Lagi-lagi saat akan memulai wawancara,
Terjadi gempa susulan.
Dalam sehari, puluhan gempa berskala ringan memang kerap terjadi.
Saya keluar, lari.
Keluar sampai di tangga pertama.
Sudah jatuh runtuh bangunan itu.
Yang di atas saya masuk lagi.
Saya masuk lagi, ya, terus saya apa?
Ambil tiang masjid itu, saya begini apa, peluk dia.
Kemudian saya beristirja kepada Allah.
Terus istri saya, kemudian sampai saya tidur.
Mengucap la ilaha illallah Muhammad.
Meski dalam kondisi terhimpit,
Narto terus menguatkan saudaranya yang ikut menjadi korban.
Dan hampir menyerah dalam kegelapan.
Di bawah puing-puing untuk menyelamatkan diri.
Saya pukul-pukul dia keramik. Saya.
Ini tangan saya tuh pakai rek ya.
Terus saya anu dah, apa namanya, keramik itu.
Baru kita satu. Kadang-kadang ya Allah sakitnya.
Dua, empat keramik yang saya copot di bawah balok tarik gitu.
Sehingga kepala saya begitu.
Terus, nah sampai terus 5 balok tarik yang saya buat.
Yang saya lewati dan saya copot ubin itu atau keramik itu.
Sehingga saya bisa keluar.
Satu, satu, satu.
Dari Narto yang bertahan hidup.
Dari duka yang berakhir bahagia.
Dengan lahirnya bayi-bayi mungil.

nah basic ini dulu
biarkan terus jujur
Ada teman saya.
Malam itu, Sukmawati, asal desa Sigar Penjalin, Lombok Utara mengalami kontraksi.
Sang buah hati akan segera lahir dalam kondisi pasca gempa seperti saat ini.
Mau tak mau ia harus segera mendapatkan pertolongan medis sedini mungkin.
Tak hanya Sukmawati, ada tiga ibu lain yang siap melahirkan di tenda darurat.
Yang merangkap ruang bersalin itu.
Sebagian alat medis yang menunjang persalinan sudah tertimbun.
Dengan alat yang tersisa, dibantu bidan dan dokter kandungan,
Para ibu terus berjuang dalam keterbatasan.
Kita panik, istri sempat jatuh sih sebenarnya awalnya dengan kakinya luka. Kita lari ke tempat yang aman sudah karena bangunan semua hancur. Ya.
Jadi alhamdulillah tadi jam 2 kita.
Sebenarnya Indonesia di sana di atas ada kebun.

Kita bawa turun di pengungsian yang tempat orang banyak semua. Nah,
Langsung kita bawa ke sini sebelum maghrib.
Pak, ini kan situasinya sungguh tidak diinginkan sebenarnya, tapi akhirnya mendapatkan buah hati yang Bapak idamkan selama 9 bulan. Bagaimana sekarang? Alhamdulillah sangat bersyukur.
Di tengah kondisi yang memprihatinkan,
Mereka harus terus kuat berjuang membantu persalinan pasca gempa.
Paling berat itu adalah ketika kami sudah tidak mampu untuk melakukan di sini.
Dan harus merujuk, itu kadang-kadang mereka sangat keberatan untuk dirujuk.
Selain memikirkan keluarga, belum yang ditinggal di sini.
Nggak mungkin memisahkan yang satu harus tunggu di sini.
Apalagi kalau punya anak kecil.
Dan misalnya anaknya kan ketinggalan di rumah misalnya gitu, di keluarganya.
Dan ini harus dirujuk.
Kesulitannya di situ untuk meyakinkan keluarga dan pasiennya sendiri.
Kalau masalah tenaga memang kami sangat membutuhkan ya.
Tenaga bidan kami pun yang aktif ya hanya sekitar 4 atau 5 aja dari kemarin.
Itu pun bergantian harus memikirkan keluarga.
Saya harus bisa menjaga, menemanin juga ya.
Satu orang bidan siang, satu orang malam bergantian.
Kerja keras. Iya.
Semoga ini untung juga ada teman-teman.
Rencana akan datang juga membantu kami di sini ya, untuk persalinan, untuk menjaga.
Ibu-ibunya ketebak di sini. Iya.
Dengan penerangan seadanya, dalam dingin, korban luka yang terkena dampak gempa.
Dikumpulkan dalam tenda darurat.
Puluhan pasien yang luka berat dan luka ringan ditangani juga dalam keterbatasan.
Meski terlelap, mereka harus waspada jika gempa kembali melanda.
Kali ini saya berada di salah satu penampungan di Lombok Utara di Desa Tanjung, Kecamatan Tanjung, Lombok Utara.
Beberapa korban yang terdampak gempa berkumpul di sini.
Dan ada juga tenda darurat untuk menangani ibu-ibu yang tengah menjalani persalinan.
Baru saja gempa susulan terjadi, memang suasana di sini sangat sangat sangat mencekam.
Rupa, kapan pun bisa singgah ke sini.
Dingin, kedinginan, tapi mereka harus tetap bertahan karena dalam beberapa hari ke depan ini.
Akan mereka akan terus berjalan.
Tapi di sana saya melihat ada sedikit kehangatan mungkin.
Kita bisa bergabung dengan Bapak-bapak.
Di sini. Ini Pak.
Saya pun mengakhiri malam dengan sepotong ubi bakar.
Sambil mendengar beragam cerita para korban saat gempa terjadi.
Semoga tak ada lagi gempa malam ini.
Makan, makan, makan.
Makan.
Hari ketiga pencarian dan evakuasi korban gempa di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Difokuskan ke Desa Karangtansor, Pemenang Barat, Kabupaten Lombok Utara, Rabu pagi.
Beberapa warga diperkirakan terperangkap di Masjid Jaimul Jamaah.
Usai melaksanakan salat Isya saat gempa berlangsung Minggu 5 Agustus lalu.
Satu jenazah akhirnya berhasil ditemukan dan diangkat dari reruntuhan bangunan.
Sekitar pukul 12 waktu Indonesia Tengah.
Satu jenazah berhasil dievakuasi dalam pencarian.
Dan juga evakuasi yang telah berlangsung sejak Selasa pagi kemarin.
Di sini di Masjid Jamiul Jamaah di Karangtansor, Pemenang Barat, Kabupaten Lombok Utara.
Satu jenazah berhasil dievakuasi dari estimasi beberapa warga yang diestimasikan terperangkap.
Dalam masjid yang berkapasitas sebanyak 120 orang ini.
Dan itu tadi merupakan.
Momen yang kita lihat adalah satu jenazah yang dievakuasi dari tim SAR gabungan.
Dan juga TNI Polri yang telah berusaha lebih dari 24 jam sejak Selasa pagi lalu.
Ini adalah titik evakuasi kedua setelah Masjid Jabal Nur di Desa Lading Lading.
Kali ini adalah di Masjid Jamiul Amah di Karangtansor, Kabupaten Lombok Utara.
Satu jenazah sampai saat ini proses evakuasi masih akan dilakukan.
Untuk mengevakuasi estimasi beberapa warga yang terperangkap.
Selepas sholat Isya pada gempa Lombok Minggu malam kemarin.
Tim Basarnas mengaku kesulitan terbesar pada evakuasi kali ini.
Ada pada struktur bangunan yang berlapis-lapis.
Sehingga ekskavator dibutuhkan untuk mengangkat reruntuhan bangunan.
Yang berpondasikan beton dan baja ini.
Kendala yang terbesar, masjid ini kan.
Struktur konstruksi bangunannya itu 3 lantai.
Jadi di dalamnya itu ada 3 lapis di dalam.
Jadi lantainya itu saling bertindis.
Jadi kita untuk akses ke dalamnya itu sulit.
Ditambah lagi dengan gempa susulannya.
Seperti yang kita ketahui beberapa jam pasti ada.
Tentunya kita tetap memprioritaskan safety dari teman-teman kita yang penolong sendiri.
Masjid Jamiul Jamaah merupakan salah satu titik fokus evakuasi.
Setelah Masjid Jabal Nur di Desa Lading Lading.
Mutia Wiro Sastro, Kabupaten Lombok Utara.
Kini para bayi yang dilahirkan setelah gempa siap untuk dipulangkan.
Terbatasnya ruangan di tenda bersalin membuat mereka terpaksa pulang pasca melahirkan.
Dan harus kembali ke pengungsian dalam kondisi yang memprihatinkan.
Sementara di Kota Mataram, pasien luka ringan dan berat juga pasien rujukan yang trauma karena gempa.
Sudah mulai dipindahkan kembali ke dalam rumah sakit.
Termasuk Sulmini dan bayinya yang baru melahirkan.
Mereka masih menunggu ruangan agar steril dipakai.
Ibu, ini cerita kejadian waktu melahirkan.
Ini melahirkan waktu kejadian gempa saat itu ya Ibu ya.
Setelah melahirkan baru gempa.
Ini kan lahirnya jam 8.
Tapi gempanya itu sekitar jam 12.
Ini kan anaknya udah belum berani kena udara malam.
Tapi ya karena gempa ya terpaksa kita bawa keluar.
Sekarang kondisinya sekarang sudah dikasih nama belum, Ibu?
Kalau di sini kan harus 7-8 hari baru dikasih nama.
Secara bertahap, pasien mulai berkurang di tenda darurat.
Namun tidak mudah memindahkan para pasien dan tenaga medis yang sempat trauma karena getaran gempa saat itu.
Jadi untuk tadi pagi kita konferensi pers itu dengan menghadirkan seluruh keluarga pasien.
Jadi kami undang semua keluarga pasien untuk hadir di situ.
Mendengarkan penjelasan dari ahlinya ya, tentang gempa ini sendiri.
Kemudian tentang kondisi gedung rumah sakit itu sendiri.
Bahkan dari Bapak Wakil Wali Kota pun meyakinkan kepada masyarakat.
Tapi secara umum pasien-pasien ini menerima dan mengerti kondisi.
Dan siap untuk dimasukkan.
Kami juga sedang menyiapkan nanti untuk tim.
Dari siapa? Ya.
Kami mempunyai rumah dokter jiwa.
Mungkin nanti akan tambahan dari dokter spesialis jiwa.
Untuk melakukan edukasi kepada pasien bagaimana memulihkan trauma pasca gempa.

Ya, pemulihan trauma bagi korban terdampak.

Itu juga yang dilakukan oleh pihak PT Angkasa Pura, Bandara Internasional Lombok Praya.
Kepanikan pasca gempa membuat lebih dari 1.000 warga negara asing mengungsi ke bandara.
Duka merundung Lombok saat ini.
Entah kapan akan berakhir.
Dengan ketulusan untuk saling menguatkan, mereka akan terus berjuang.
Menata kembali puing-puing kehidupan yang hancur karena gempa.
Yesi Pasha, Lombok, Nusa Tenggara Barat.